Sementara itu pemerintah diminta untuk tetap memantau aktivitas 53 warga negara Indonesia pendukung ISIS yang baru kembali dari Suriah dan juga Irak.
Caranya adalah dengan pendekatan keamanan dan non-keamanan.
Pendekatan keamanan dapat diterapkan dengan menggunakan undang-undang keimigrasian.
Para WNI tersebut diduga kembali ke tanah air melalui jalur tidak resmi seperti jalur pengungsi yang otomatis melanggar undang-undang keimigrasian.
Selain itu, pemerintah harus memantau agar 53 orang tersebut tidak menyebarkan kembali paham radikal atau mengajak melakukan tindakan teror kembali. Dilihat kepada intentionnya. Intention dia pulang itu karena kenapa? Karena memang Mosul sudah hancur, kemudian dia tidak punya waktu tempat lagi untuk
Bersembunyi kemudian memilih untuk pulang. Pulang karena mereka pulang karena sudah tidak punya tempat, atau dia pulang karena ternyata seperti beberapa contoh kasus, mereka pulang karena tidak mendapatkan yang mereka inginkan.
Kalau seperti itu, artinya mereka bisa dipakai oleh pemerintah untuk menjelaskan, menjadi agen counter naratif untuk menjelaskan bahwa ISIS tidak sesuai, tidak seperti apa yang digembar-gemborkan dalam propaganda mereka.